Boleh nggak nanti kita dipasang nggak?
Polda Metro Jaya menetapkan selebritas GA dan pria berinisial MYD.
Sebagai tersangka kasus video asusila yang sempat viral di media sosial beberapa waktu lalu.
Penetapan tersangka atas GA dan MYD didasari atas pengakuan keduanya yang menjadi pemeran dalam video tersebut.
Hal ini juga diperkuat dengan keluarnya hasil uji forensik.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Video asusila tersebut direkam pada tahun 2017 di salah satu hotel di Medan, Sumatera Utara.
Bukti petunjuk, bukti-bukti dari hasil keterangan saksi ahli yang ada. Artis GA dan MYD dikenakan undang-undang tentang pornografi dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara.
Juga keterangan daripada si saudari GA maupun saudara MYD.
Ini saya kasih tahu awalnya saja teman-teman semuanya bahwa.
Saudari GA mengakui.
Dikuatkan lagi dengan ahli forensik yang ada.
Ahli IT yang ada.
Dan juga saudari GA mengakui.
Dan juga saudara MYD mengakui.
Bahwa memang itu yang ada di video tersebut yang beredar di media sosial.
Itu adalah dirinya sendiri.
Sebelumnya, pada Rabu pekan lalu, artis GA menjalani pemeriksaan kedua dalam kasus ini.
Namun masih berstatus sebagai saksi.

Dua penyebar video telah ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.